Kalau tadi kita sudah mendalami lewat pertanyaan dari tim perumus, maka sekarang pasangan calon ditanya oleh pasangan calon lainnya dan mereka bisa berinteraksi.
Dan segmen ini adalah segmen milik paslon nomor 2, di mana nanti ketiga pasangan calon yang lainnya akan bertanya kepada paslon nomor urut 2.
Masing-masing sesi diberi waktu 4 menit.
Dan kami sebagai moderator bertugas untuk mengawal jalannya debat agar tidak ada yang terlalu mendominasi ataupun memotong pembicaraan.
Saya persilahkan kepada Bapak pasangan nomor 2 untuk mengambil tempat yang sudah disediakan di titik yang sudah disiapkan. Ya.
Di sebelah situ Pak, yang benar tadi di situ.
Dan kita undang pada pasangan nomor 3 yang pertama kali bisa berinteraksi dengan pasangan.
Nomor 2. Waktu interaksi tanya dan jawab 4 menit.
Di depan paslon nomor urut 2, Pak, biar berhadap-hadapan.
Iya, betul sekali. Iya.
Kami persilakan kepada paslon nomor urut 3 untuk membuka jalannya debat dengan melempar pertanyaan ke paslon nomor urut 2.
Waktunya 4 menit, silakan.
4 menit untuk saya atau dua-duanya? Dua-duanya.
Berarti saya bertanya.
Saling interaksi Pak, berdebat.
Mulai dari awal.
Ketika pasangan nomor 3 bertanya, silahkan.
Yang saya hormati adik saya Pak TB dengan Pak Anton.
Ini kan Jawa Barat sebagai produsen padi cukup besar.
Statistik terakhir itu satu tahun 12 juta ton.
Tetapi yang dikonsumsi paling banyak oleh masyarakat Jawa Barat termasuk tourism tadi kira-kira 4 juta ton.
Tapi di tengah-tengah kita kelebihan gabah, kelebihan beras.
Kita mendengar dan justru menyaksikan bahwa pemerintah mengimpor beras yang cukup banyak.
Bagaimana kita sebagai pemimpin Jawa Barat melihat dan menyikapi ini, Pak?
Karena pemerintah ini juga akan sama-sama Bapak.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih Kang Ajat dan AA Saiku.
Jadi kalau kita lihat sesungguhnya lumbung pangan kedua setelah Jatim itu adalah Jawa Barat.
Potensinya sangat tinggi, tetapi ternyata ada penyusutan lahan yang cukup drastis.
66% petani menjual sawahnya karena tekanan ekonomi.
Sehingga program kami tadi 75 ribu kepala keluarga.
Dan nanti besok akan kami serahkan.
Serahkan ya secara simbolis sertifikatnya itu simbolis saja.
Karena kami kan sebagai calon tidak boleh.
Nah, kemudian itu akan segera mendapatkan masing-masing petani 1 sampai dengan 2 hektar untuk menambah lahan.
Sehingga nanti ke depan jaminan petani juga harus ditambah dengan persoalan modal, bibit, pupuk, dan perbaikan irigasi.
Perbaikan irigasi, tapi yang tadi sudah disampaikan.
Oleh beliau, jenderal juga.
Kemudian ada sekian embung, sekian dam.
Dan insya Allah.
Kita berikan kepada pasangan tiga lagi untuk menanggapi.
Pak Hasanuddin dan Pak Anton, kita melihat bahwa dari data statistik ya bahwa NTP petani itu masih sangat rendah.

Bapak dalam mengangkat NTP di Jawa Barat ini.
Jadi kita tadi harus ada kontrak.
Kontrak antara petani dengan negara maupun perusahaan.
Dan juga yang ditanam pun juga harus tanaman tertentu.
Sehingga dengan tanaman tertentu ini yang sesuai dengan pasar.
Dan setelah itu pun juga kualitasnya pun juga dijamin oleh negara.
Dan juga nanti negara yang membeli.
Sehingga petani tidak akan rugi.
Kemudian setelah itu pun juga kita pun juga harus punya lumbung-lumbung padi.
Sehingga apabila paceklik ini petanilah yang memegang.

Di samping itu juga tentu saja sistem pertanian modern ini harus ditingkatkan.
1 hektar kalau di Jepang, di Korea, di Vietnam itu bisa menghasilkan puluhan ton dengan sistem agroponik.
Dan juga di samping itu kita harus juga mempunyai sistem bank agro. Untuk menanggapi lagi.
Saya kira kalau di atas 12 ton 1 hektar terlalu banyak.
Kami.
Baca di Ya. Pak.
Kami pasangan nomor 3 berkomitmen.
Bahwa Jawa Barat harus jadi lumbung padi nasional dan tolak beras impor.
Terima kasih pasangan nomor.
Pasangan nomor 2 tetap di tempatnya.
Kita akan beralih ke pasangan nomor 4 untuk berinteraksi dengan pasangan nomor 2.
Ya, paslon 3 dipersilakan kembali.
Dan paslon 4 untuk mengambil posisi berdebat.
Saya jelaskan sekali lagi, sesi setiap debat adalah 4 menit.
Saya persilakan kepada paslon 4 untuk bertanya ke paslon nomor urut 2.
Yang menjadi problem di Jawa Barat itu sesungguhnya bukan produksi beras.
Kalau beras sudah sangat terpenuhi, bahkan kita lebih.
Yang menjadi problem itu adalah bahwa bukan petani yang paling banyak.
Tetapi buruh tani yang tidak punya akses terhadap beras.
Karena wilayah Indramayu, Cirebon, Karawang, Bekasi itu.
Mereka setiap hari itu hanya menanam dan diganti dengan uang.
Dan uangnya habis untuk konsumsi hidup.
Sehingga mereka menggunakan beras rastra.
Atau beras raskin kalau zaman dulu.
Bagaimana Bapak menyelesaikan problem ini?
Justru ini yang menjadi masalah.
Kita petani tidak menjadi tuan di rumah sendiri.
Karena yang digarap itu punya tuannya lagi.
Nah, di sini bisa dengan sistem kelompok tani.
Ini memerlukan lahan besar.
Dan ini sudah dilakukan di Sukabumi.
Dan itu bisa.
Walaupun itu lahan punya orang.
Tapi dengan di manage.
Satu lahan misalkan 20 hektar.
Dengan pola tanaman tertentu.
Yang diberi bibit tertentu.
Kemudian yang di kemudian bibit tertentu.
Kemudian juga pupuk tertentu.
Dan dibeli oleh koperasi itu.
Walaupun itu bukan punya sendiri.
Tapi dibangun di dalam kelompok tani.
Dan itu sudah saya kunjungi di Sukabumi.
Bersama Bapak Jokowi.
Dan itu dijadikan sebuah percontohan nasional.
Justru kalau itu diterapkan belum tentu cocok.
Untuk wilayah-wilayah lain.
Yang harus dilakukan itu adalah.
Satu, buruh tani dilindungi.
Dua, buruh tani dilindungi asuransi kecelakaan kerjanya.
Yang ketiga, buruh tani dilindungi pendidikan anak-anaknya.
Yang empat, buruh tani dilindungi hari tuanya.
Dan yang kelima, buruh tani dilindungi perumahannya.
Persoalan akses beras adalah perencanaan.
Setiap daerah penghasil beras.
Maka beras itu jangan dulu ditarik oleh Bulog.
Atau dijual keluar.
Tetapi yang paling utama adalah.
Bangun di setiap desa itu.
Dari mulai RT, RW, kampung sampai dengan desa.
Leuit, lumbung itu dibuat.
Sehingga yang menjadi problem hari ini.
Harga beras mahal karena persoalan tata kelola.
Di mana beras satu tempat diangkut ke tempat lain.
Ke pasar dan pari pasar balik lagi ke tempat tersebut.
Justru otonomisasi pengelolaan beras.
Harus dilakukan kalau ingin rakyat sejahtera.
Karena persoalan pangan.
Justru karena adanya koperasi tersebut.
Dibeli oleh koperasi tersebut, Bapak.
Jadi tidak dijual ke.
Pasar.
Kalau dijual ke pasar masih mending.
Ini dijual ke tengkulak.
Tengkulak itu yang memodalin.
Akhirnya petani terjebak dalam Bank Emok.
Tahu Bang Emok?
Nah, inilah yang membuat mereka terjebak dengan ijon.
Nah, justru dengan dibuatnya sistem koperasi ini.
Dan ini sudah dilakukan, Pak.
Dilakukan di Sukabumi.
Jadi yang jadi problem itu bukan di petani.
Yang dari problem adalah.
Di wilayah penghasil padi itu.
Rakyatnya tidak punya sawah.
Tapi rakyatnya sebagai buruh.
Sehingga buruh tani itu yang harus diselesaikan.
Kalau petaninya sudah relatif selesai.
Karena rata-rata wilayah utara.
Punya sawah di atas dua bau.
Atau 10.000 meter persegi.
Tadi pertanyaan Bapak. Ini yang menjadi problem.
Bagaimana meningkatkan kesejahteraan petani.
Tapi sekarang bukan di petani.
Nanya buruh tani tadi.
Jadi saya bingung kalau begitu.
Pertanyaannya dibolak-balik, Pak.
Tadi pertanyaan Bapak begitu, jadi ya. Mohon tenang, mohon tenang.
Jadi saya perlu klarifikasi.
Yang namanya petani itu adalah mereka yang mengolah.
Kalau buruh itu mah nu digawe.
Baik, sesi perdebatan.
Kasih pasangan 4.
Pasangan 4 sudah bertanya.
Pasangan dua tetap, Bapak.
Kita akan beralih ke pasangan nomor 1.
Untuk berinteraksi dengan pasangan dua.
Paslon nomor urut 1 dipersilakan untuk mengambil posisi.
Dan waktu sesi setiap debat adalah 4 menit.
Paslon 1 dipersilakan bertanya ke paslon 2.
Paslon urut 2.
Yang saya pertanyakan,
Jawa Barat, petani atau rumah tangga tani.
Selalu menurun dari tahun ke tahun.
Bahkan generasi muda itu hanya 0,5%.
Yang berkiprah dalam pertanian.
Bagaimana konsep Bapak?
Dalam meningkatkan para petani.
Sehingga tidak selalu menyusut dari tahun ke tahun.
Dan yang kedua,
Jabar Selatan dianggap.
Ada perbedaan dengan jabar-jabar lain dalam bidang perekonomian.
Pertanyaannya, konsep apa yang akan Bapak lakukan?
Untuk meningkatkan perekonomian di Jabar Selatan.
Terima kasih pasangan nomor 1.
Barangkali bukan meningkatkan petani.
Meningkatkan kesejahteraan petani, kan begitu.
Jumlah rumah tangga petani.
Anak muda makin gak mau jadi petani.
Rata-rata petani yang kami kunjungi.
Sekarang ini umurnya 42 tahun rata-rata.
Sehingga harus ada.
Anak-anak muda itu bisa kembali ke desa.
Caranya saya kira harus ada penambahan-penambahan.
Kemudian ekonomi kreatif dan sebagainya di sana.
Dengan menambah anggaran yang memang komprehensif untuk dilaksanakan.
Wilayah selatan justru saya harus bertanya kepada Bapak.
Bapak kan pernah di wilayah Tasik.
Tasik Selatan itu.
Pertama, masalah pertanian juga tidak berjalan dengan baik.
Kemudian juga lingkungan juga hancur.
Kemudian tambang besi pun juga amburadul.
Menurut kami, untuk meningkatkan minat rumah tangga petani.
Khususnya anak muda.
Dibangun SMK, SMK pertanian.
Yang sudah dilakukan di Kabupaten Tasikmalaya.
Hampir 11 SMK pertanian dibangun. 6.
SMKN negeri dan sisanya swasta.
Alhamdulillah dengan adanya SMK Pertanian di Kabupaten Tasikmalaya.
Minat anak muda untuk bertani itu semakin banyak di Kabupaten Tasikmalaya.
Bisa ditambahkan mungkin.
Untuk menarik minat itu gampang.
Apakah pertanian itu profit dan non profit?
Sepanjang pertanian ini profit.
Bisa menghasilkan untung.
Insya Allah akan berbondong-bondong.
Sekarang justru yang menjadi permasalahan.
Kalau bertani itu rugi.
Modal 5.000 dibeli 4.000.
Siapa yang mau?
Justru di sini pemerintah dan swasta harus kontrak dengan petani.
Sehingga menghasilkan sebuah profit.
Ketika menghasilkan sebuah profit seperti di luar negeri.
Bahkan mungkin petani akan menjadi sebuah cita-cita.
Jadi itulah kenapa Bapak-bapak yang terhormat,
Kami pasangan rindu punya konsep, Pak.
Jawa Barat Selatan ini mewakili Jawa Barat keseluruhan.
Harusnya Jawa Barat dengan 40 juta penduduk ini.
Daerahnya minimal ada 35 sampai 40.
Jawa Timur penduduknya 40 juta.
Jawa Barat 47-48 juta.
Satu anak Jawa Timur dibiayai oleh APBN nasional 1 juta rupiah.
Orang Cianjur hanya 600 ribu.
Jadi salah satu perjuangan kita untuk pemerataan adalah memekarkan wilayah-wilayah administrasi.
Memastikan yang namanya Jawa Barat Selatan tumbuh ekonomi baru.
Pertanian infus teknologi atau pertanian tambak aquaculture.
Ya karena laut di selatan ini kan sangat sangat tinggi.
Mudah-mudahan ini bisa saling melengkapi.
Sehingga suatu hari tidak ada lagi ketimpangan di Jawa Barat, semua sejahtera bersama-sama.
Perdebatan sudah habis.
Terima kasih pasangan nomor 1 sekali lagi.
Sesinya pasangan nomor 2 ya.
Setelah memberikan suguhan hiburan, menjawab pertanyaan, dan kita sudah saksikan.
Pasangan ketiga sudah memberikan pertanyaannya.
Silakan kembali paslon nomor urut 2 dan paslon nomor urut 1.
Selanjutnya akan ada giliran untuk paslon nomor urut 3.
Selain juga nanti akan ditanya oleh pasangan calon yang lainnya, juga akan memberikan hiburan.